Kamu mau berangkat kuliah?
Kamu buru-buru gak?
Enggak, jam kuliahnya masih agak lama.
Di tempat kerjanya lagi ada masalah.
Masalah bisnis itu masalah yang kayak gimana?
Ke sini ke mana? Ke terminal.
Iya, katanya kamu udah bisa parkir lagi.
Bilang ke Kang Cecep.
Tadi Kang Cecep pesan.
Saya disuruh ngingetin kamu.
Keadaan di parkiran.
Sewaktu waktu bisa nggak aman.
Iya, Tang. Bismillah aja.
Mudah-mudahan gak akan ada apa-apa.
Bukan cari masalah.
Wakil komandan, saya lagi sama teman-teman.
Maaf, tadi saya lagi nggak ada di parkiran.
Lagi cari tambahan orang.
Buat jadi tukang parkir.
Barusan teman-teman cerita.
Tadi katanya ada dua orang.
Yang datang.
Usir kita dari parkiran.
Gak usah khawatir.
Saya sama teman-teman gimana?
Standby dulu aja.
Kita disuruh standby dulu aja.
Aku mau berangkat kuliah.
Tapi mau mampir dulu ke parkiran.
Jangan ke parkiran.
Atau jangan kangen.
Jangan ke parkiran.
Aku lagi nggak di sana.
Aku lagi kumpul sama teman-teman tukang parkir.
Hari ini mendadak harus berhenti markir dulu.
Sampai kapan gak parkirnya?
Aku sama teman-teman disuruh standby dulu.
Kapan kita ketemunya?
Aku kamu suruh standby dulu.
Hari ini nggak bisa.
Waktu saya datang.
Tadi kamu nggak ada.
Kamu mau berangkat kuliah?
Kamu buru-buru gak?
Jam kuliahnya masih agak lama.
Di tempat kerjanya lagi ada masalah.
Masalah bisnis itu masalah yang kayak gimana?
Bapak cuma pengen tahu aja.
Ya udah, kalau mau berangkat kuliah.
Hati-hati di jalan.
Saya tadi ditelepon Otang.
Katanya bisa kerja lagi di sini.
Bukan Tony yang nelpon kamu?
Sekarang di sini bosnya Tony.
Dia bukannya baru balik lagi.
Terus ngajuin diri buat jadi bos.
Saya ketemu Otang dulu.
Kamu di pabrik.
Gimana perkembangan penjualan kicimpring?
Alhamdulillah ada kenaikan setelah ada promo lagi sama jualan online keluar kota.
Buat di dalam kota.
Irin sama Serena mau nyoba naikin penjualan lewat.
Jadi nanti warga Bandung yang mau beli kicimpring.
Gak usah ke pasar atau ke toko oleh-oleh.
Bisa beli dari rumah.
Terus kicimpringnya diantar sama Gober.
Mudah-mudahan penjualan terus naik.
Lagi ke Tasik, ngantar istrinya.
Soal rencana dia ngambil alih parkir sama pasar.
Ngambil alih itu maksudnya.
Mau ngembaliin ke orang-orang yang selama ini.
Sudah lebih dulu pegang parkiran sama pasar.
Orang-orang baru yang ngerebut lahan parkiran dari mereka.
Pakai kekerasan nggak?
Ada yang cedera.
Cuma buat bikin mereka takut aja, terus kabur.
Saya udah bilang ke Ujang.
Kalau harus ada kekerasan.
Sama yang di level atas aja.
Sama bos-bos yang mengatur bisnisnya.
Yang di bawah usahakan jangan disentuh.
Mereka cuma ikut kerja.
Tadi cuma buat gertakan aja.
Kalau terminal gimana?
Tasik, Tasik, Tasik. Semarang.
Semarang, Semarang.
Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Tasik, Tasik, Tasik.
Cirayam, Cirayam.
Ledang.
Kalau semua sudah normal.
Di jalan, di pasar, di terminal.
Kalian gak usah ikut campur lagi.
Kapan mesin cucinya datang?
Udah sempet kamu bahas sama Kang Cecep?
Kata Kang Cecep.
sampai jumpa lagi